Berikutnya kami akan menyampaikan keputusan LPSK tentang permohonan Ibu P.
Ibu P sudah mengajukan permohonan sejak tanggal 14 Juli.
Itu ditandatangani oleh Ibu P sendiri dan juga ada tanda tangan dari pengacaranya.
Tetapi sejak awal memang ada kejanggalan dalam permohonan ini.
Kejanggalan yang pertama, ternyata ada dua permohonan lain.
Yang diajukan oleh Ibu B ini bertanggal 8 Juli.
Dan ada permohonan yang didasarkan pada LP yang diajukan oleh Polres Jakarta Selatan bertanggal 9 Juli.
Tetapi kedua LP keduanya ini bertanggal berbeda, tetapi nomornya sama.
Oleh karena itu kami pada waktu itu.
Barangkali terkesan lambat LPSK ini kok tidak memutus-mutuskan.
Perlindungan pada yang bersangkutan.
Karena sejak awal memang terjadi kejanggalan-kejanggalan semacam ini.
Dan kejanggalan ini makin kuat lagi setelah kami mencoba berkomunikasi dengan Ibu.
Sampai akhirnya kita kemudian.
Kan baru dua kali ketemu dengan Ibu P ya dari LPSK.
Nanti Ibu Susi akan menjelaskan.
Karena Ibu Susi termasuk yang bertemu dengan Ibu P pada tanggal 16 kalau tidak keliru.
Kemudian yang kedua, pihak LPSK bertemu dengan Ibu P beberapa waktu yang lalu.
Dan tetap tidak bisa mendapatkan keterangan apa pun dari Ibu P.
Bahkan saya selalu mengatakan kami juga ragu-ragu.
Apakah Ibu P ini sebenarnya memang berniat mengajukan permohonan perlindungan kepada LPSK?
Atau Ibu P ini sebenarnya tidak tahu menahu tentang permohonan.
Tetapi ada desakan dari pihak lain untuk mengajukan permohonan sebagai Dirindung LPSK.
Sudah sampai pada titik bahwa Bareskrim menghentikan pengusutan terhadap laporan yang diajukan oleh Ibu B.
Dengan tindak pidana pelecehan seksual.
Ternyata tidak ditemukan tindak pidana tersebut.
Oleh karena itu, LPSK memutuskan untuk menolak atau menghentikan penelaahan terhadap Ibu P ini.
Karena memang ternyata tidak bisa diberikan perlindungan.
Jadi bukan dasarnya karena pelakunya sudah meninggal kemudian SP.

Tetapi karena kasus ini sudah dihentikan oleh pihak kepolisian.
Ini akan dijelaskan oleh Ibu Susilaningtyas.
Silakan Bu Susi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat siang rekan-rekan media.
Ya, saya akan bacakan keputusan LPSK terkait dengan permohonan perlindungan.
Yang disampaikan oleh Ibu Putri Candrawati atau Ibu PC.
Terkait dengan dugaan tindak pidana perbuatan asusila.
Dalam sidang majelis pimpinan LPSK.
Tertanggal 15 Agustus 2022.
Diputuskan untuk ditolak dan diberikan rekomendasi.
Adapun penolakan permohonan.
Didasarkan dengan pertimbangan sesuai dengan pasal 28 ayat 1.
Undang-Undang Perlindungan Saksi dan Korban.
Dengan uraian sebagai berikut.
Yang pertama, sifat keterangan pemohon.
Yang satu adalah permohonan perlindungan terhadap Ibu PC.
Pertama kali disampaikan secara lisan oleh suaminya.
Bapak Ferdi Sambo pada tanggal 13 Juli 2000.
Di kantor Propam kepada petugas LPSK.
Esoknya diikuti oleh permohonan perlindungan secara tertulis.
Yang diajukan oleh kuasa hukumnya Hanis dan Hanis Advocates.
Kemudian yang kedua, permohonan perlindungan didasarkan.
Garing SPKT garing Polres Metro Jaksel garing Polda Metro Jaya.
Atas nama pelapor, yakni pemohon dengan terduga pelaku Saudara Nofriansyah Yosua.
Terkait dugaan tindak pidana kejahatan terhadap kesopanan.
Dan perbuatan memaksa seseorang.
Dengan kekerasan dan atau ancaman kekerasan dan atau kekerasan seksual.
Berdasarkan pasal 289 KUHP dan atau pasal 335 KUHP.
Yang dilaporkan ke Polres Jakarta Selatan pada 8 Juli 2022 dan 9 Juli 2022.
Dalam kurung kita terdapat dua LP yang sama diterbitkan dengan terduga korban adalah Ibu PC.
Ibu Pece berdasarkan LP tersebut dapat dinyatakan sebagai
Terduga korban pencabulan.
Yang keempat, dalam upaya menggali keterangan dari pemohon.
LPSK telah menemui pemohon pada hari Sabtu 16 Juli 2022.
Dan undangan asesmen psikologis yang dilayangkan sebanyak 3 kali.
Asesmen psikologis dilaksanakan pada 9 Agustus 2022 di kediaman pemohon.
Yang kelima, dari dua kesempatan pertemuan dengan pemohon.
LPSK tidak memperoleh keterangan tentang sifat penting keterangan.
Dan peristiwa yang melatar belakangi pemohon mengalami trauma.
Yang keenam LP garing B garing 1630 garing Romawi 7 garing SPKT garing Polres Jakarta Metro Jakarta Selatan.
Garing Polda Metro Jaya tentang pencabulan tersebut telah dihentikan proses hukum.
Oleh Bareskrim Polri pada 12 Juli 2022 dan dinyatakan sebagai bagian dari rekayasa perkara pembunuhan Yosua.
Permohonan pemohon tidak didasarkan dengan itikad baik. Yang
Kedua, yang ini ya, Romawi kedua, tingkat ancaman yang membahayakan.
Ancaman adalah segala bentuk perbuatan yang menimbulkan akibat baik langsung maupun tidak langsung.
Sehingga saksi dan atau korban.
Rasa takut atau dipaksa untuk melakukan atau tidak melakukan sesuatu hal yang berkenaan.
Dengan pemberian kesaksiannya dalam suatu proses peradilan pidana. Berdasarkan keterangan yang
Disampaikan suami pemohon pada pertemuan di kantor Kadiv Propam pada 13 Juli 2022, ancaman.
Terhadap pemohon yang dimaksud yaitu adalah pemberitaan media massa. LPSK berpendapat pemberitaan
Media massa bukan merupakan ancaman karena terhadap pemberitaan terdapat hak jawab sebagai mekanisme.
Untuk menanggapi pemberitaan yang tidak benar. Berikutnya, hasil asesmen tingkat ancaman ini.
Menunjukkan bahwa kondisi dan situasi pemohon saat ini tidak mencerminkan yang bersangkutan dalam.
Situasi yang terancam jiwanya terkait dengan proses pemeriksaan perkara maupun potensi ancaman terkait.
Pemberian kesaksian dalam proses peradilan pidana. LPSK.
Tidak merasa berpendapat.
Berpendapat bahwa tidak ada ancaman yang dihadapi oleh pemohon dalam kasus yang dilaporkannya.
Ketiga, catatan medis dan atau psikologis terhadap pemohon. Pemohon telah menjalani pemeriksaan medis.
Termasuk ini psikiatri ya, dan psikologis oleh LPSK pada Selasa 9 Agustus 2022. Dari hasil pemeriksaan dan
Observasi didapatkan kumpulan tanda dan gejala masalah kesehatan jiwa. Kemudian psikolog menyimpulkan
Pemohon sebagai berikut, yaitu pertama, tidak memiliki kompetensi psikologis yang cukup memadai.
Untuk menjalani pemeriksaan dan memberikan keterangan, termasuk kepada LPSK. Pemohon tidak
Dapat disimpulkan untuk memenuhi kriteria untuk dapat dipercaya terkait dengan peristiwa kekerasan.
Seksual, percobaan pembunuhan, tempus dan lokus karena tidak diperoleh keterangan apa pun sebagai.
Akibat dari kompetensi psikologis yang tidak memadai. Terindikasi.
Memiliki masalah psikologis yang belum dapat dikaitkan sebagai terduga korban kekerasan seksual.
Dan terduga saksi percobaan pembunuhan. Kemudian tidak ditemukan adanya resiko keberbahayaan yang
Dipersepsikan sebagai ancaman dari pelaku kekerasan seksual yang sudah tewas, akan tetapi.
Ditemukan potensi resiko keberbahayaan terhadap diri sendiri yang ditandai dengan kondisi.
Psikologis menjadi PTSD disertai kecemasan dan depresi.
Serta ditemukan potensi risiko keberbahayaan dari pihak lain, yaitu situasi yang mengandung kekerasan sekunder dari tayangan media dan atau pihak-pihak yang memberikan tekanan dalam selama proses hukum yang berjalan.
Rekam jejak tindak pidana yang pernah dilakukan oleh pemohon. Berdasarkan penelusuran LPSK, pemohon belum pernah melakukan tindak pidana serta belum pernah dipidana berdasarkan putusan pengadilan yang telah berkekuatan hukum tetap.
Demikianlah dasar pertimbangan LPSK menolak.
Permohonan perlindungan yang diajukan oleh Ibu Chandrawati, Ibu Putri Chandrawati.
Namun melihat kondisi pemohon, LPSK merekomendasikan kepada Kapolri.
Satu, agar Pusdokes Polri untuk memberikan rehabilitasi medis atau psikiatri kepada pemohon.
Agar pulih situasi mentalnya dan dapat memberikan keterangan dalam proses hukum terkait dengan pembunuhan Yosua yang tengah disidik oleh Bareskrim.
Agar Irwasum melakukan pemeriksaan atas dugaan ketidakprofesionalan dalam upaya menghalang-halangi proses hukum atau obstruction of justice.
Dan terkait penerbitan dua laporan polisi, yaitu laporan polisi nomor LP garing B garing 1630 garing Romawi 7 garing 2022 garing SPKT garing Polres Metro Jaksel garing Polda Metro Jaya.
Tertanggal 9 Juli 2022 terkait dugaan tindak pidana kejahatan terhadap kesopanan dan perbuatan memaksa seseorang dengan kekerasan dan atau.
Seksual dan laporan polisi nomor LP garing 368 garing A garing Romawi 7 garing 2022 garing PKT garing Polres Metro Jaksel tertanggal 8 Juli 2022 terkait dugaan tindak pidana percobaan pembunuhan dan tidak diterbitkannya LP model A terhadap kematian Brigadir almarhum Brigadir Nofriansyah.
Barat sesaat setelah peristiwa. Selain itu, kami berharap agar Kapolri berupaya untuk menentukan langkah-langkah untuk menjamin ketidakberlangsungannya hal yang serupa terjadi dalam kasus ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.